Pengamanan terpadu KTT G20 juga menyiapkan satuan tugas medis selama pelaksanaan KTT G20 yang berlangsung di Nusa Dua, Bali.
Pihak TNI menyiapkan dua helikopter mini ICU guna mendukung Satgas Medis menjalankan tugasnya.
Helikopter mini ICU milik TNI Rabu pagi mengevakuasi salah satu delegasi KTT G20 yang mengalami sakit saat mengikuti KTT G20.
Pasien ini sebelumnya sempat dibawa ke rumah sakit rujukan yang berada di kawasan ITDC.
Namun karena memerlukan penanganan lebih lanjut, pihak rumah sakit membawa pasien menuju Peninsula Island yang berada di dalam kawasan ITDC.
Peninsula Island yang berada di pinggir laut dilengkapi dengan landasan helikopter.
Helikopter jenis Puma yang difungsikan menjadi helikopter mini ICU disiapkan di lokasi ini.
Evakuasi peserta KTT G20 yang mengalami sakit adalah bagian dari simulasi pengamanan yang dilakukan Satgas Medis Pengamanan Terpadu KTT G20.
Kita punya heli.
Evac ya, memang khusus untuk evakuasi medis, di mana di situ dilengkapi dengan peralatan ICU.
Jadi walaupun itu heli, tapi kita isi, kita lengkapi dengan perlengkapan ICU sehingga dia bisa berfungsi seperti ICU di fix ya, seperti ICU di rumah sakit misalnya.
Begitu juga dengan kontainer medis udara yang kita punya.
Itu juga begitu.
Itu semacam kayak mobil ukuran.
Cukup besar, tetapi masuk ke dalam kapal Hercules, di mana di mobil itu kita lengkapi dengan perlengkapan medis yang standar yang ada di.